Selamat malam, kami kawal kembali jalannya demokrasi tanah air dengan informasi terkini politik dan juga pemerintahan di antaranya.
selamat malam kami kawal kembali jalannya demokrasi tanah air dengan informasi terkini politik dan juga pemerintahan diantaranya
Mewarnai layar informasi. Belum ada nama baru yang ikut mengisi prediksi nama ini, namun ada nama misteri, yakni nama ataupun Mr. X.
Siapakah Mr. X ini? Kami akan hadirkan nanti pembahasannya secara mendalam dalam segmen dialog malam hari ini.
Ya, bersama saya Rehat Sirait, kita akan hadirkan informasi dan juga pembahasan mendalam seputar politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi. Lingkaran Survei Indonesia Denny JA memprediksi ada 15 nama bakal calon presiden 2024. Peneliti LSI Denny JA mengatakan ada 4 kategori sumber rekrutmen calon presiden yang
Sandiaga Uno, Tito Karnavian, hingga Mr. X yang masih menjadi misteri. Nama Mr. X belum masuk dalam radar hari ini, tapi potensial menjadi presiden 2024 berkaca pada pengalaman Jokowi 5 tahun sebelumnya pada tahun 2000.
Nama Basuki Cahayapurnama atau Ahok turut disebut berpotensi mengisi nama Mr. X ini jika memiliki sepak terjang baik selama 5 tahun ke depan.
Kategori dalam penyusunan bakal calon presiden ini adalah pernah menduduki jabatan pemerintahan pusat, berasal dari ketua umum partai politik,
Berasal dari kepala daerah dan juga berasal dari profesional.

Dan mengetahui namanya masuk dalam prediksi, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan ingin fokus terlebih dahulu menjalankan tugasnya di Jawa Barat.
Menilai masih terlalu dini baginya untuk berpolitik di level nasional.
Meski tak secara gamblang menyatakan siap maju, Ridwan Kamil menyatakan tidak menutup kemungkinan untuk melangkah ke tingkat nasional.
Jika kepemimpinannya di Jawa Barat dianggap berhasil.
Sementara Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menanggapi santai.
Politisi PDIP ini juga mengatakan tidak perlu gede rasa alias GR ketika disebut cocok berpartisipasi dalam Pilpres 2024.
Ganjar menilai prediksi ini hanyalah pernyataan semata, bukan hasil survei.
Ia menambahkan untuk bisa maju dalam kontestasi pemilihan di PDI Perjuangan,
Ada mekanisme yang harus dilalui sehingga.
Tidak bisa merasa pantas hanya karena disebut dalam pernyataan publik.
Pilpres selanjutnya masih cukup panjang sebetulnya.
Perjalanan politik saat ini adalah sebuah ancang-ancang.
Melihat gelagat demokrasi, pertarungan Pilpres masih terpaku pada pola kubu yang sama pun.
Nah, Indonesia seakan dikuasai oleh aktor yang itu-itu saja.
Karena itu kita akan telah bersama 15 nama yang diprediksi berpotensi mengisi kandidasi pemimpin negeri 5 tahun lagi.
Karena langkah politik saat ini menentukan masa depan demokrasi.
Sudah ada dua narasumber saya pada malam hari ini, kita akan ulas bersama.
Sebelah kiri saya sudah ada langsung ada Mas Ikrama Masloman, peneliti dari LSI Denny JA.
Mas Ikram, selamat malam.
Apa kabar Mas, sehat?
Dan ada Kang Gunggun Herianto, analis politik dari UIN Syarif Hidayat.
Kang Gunggun, selamat malam.
Oke, kita langsung coba membahas ini.
Meskipun kita baru menetapkan ada penetapan presiden juga wakil presiden sudah dilakukan.
Tapi kemudian saat ini kan publik juga mulai agak agak jauh melangkah ke depan 5 tahun lagi.
Kira-kira siapa berangkat dari hari ini?
Karena ini adalah kepemimpinan Jokowi yang terakhir periode kedua.
Saya ingin langsung ke Mas Ikrar dulu.
Ini yang pertama mungkin kita kategorikan dulu.
Yang pertama ini datang dari latar belakang kepala daerah ini ya.
Nama nama ini siapa saja dan kemudian kenapa kemudian bisa muncul beberapa nama itu, Mas?
Sebenarnya kita membuat apa namanya bursa atau orang-orang yang masuk dalam radar calon presiden 2024 dengan beberapa klasifikasi.
Jadi ini rujukan pertama.
Kedua, mereka yang lahir dari sumber empat rekrutmen.
Jadi empat rekrutmen ini juga punya latar belakang di presiden presiden terdahulu ya.
Pertama, rekrutmen kepala daerah ya.
Di mana di situ ada Pak Jokowi ya, kemudian dari latar belakang kepala daerah kemudian jadi presiden.
Kemudian ada dari pemerintahan pusat ya.
Misalnya Pak B.J. Habibie yang sempat menjadi Menristek, kemudian wakil presiden.
Kemudian sumber rekrutmen itu kita masukkan ya.
Kemudian ada dari sumber rekrutmen partai politik ya.
Karena seperti Pak SBY ya, itu juga latar belakang partai politik misalnya ya.
Kemudian sumber rekrutmen lain seperti ormas ormas ya.
Atau organisasi aktivisme sosial seperti Pak Kiai Haji Abdurrahman Wahid yang sempat juga menjadi presiden Republik.
Jadi dari empat sumber rekrutmen itu ya untuk nama-nama ini yang keluar.
Dan tentu juga ada analis politik, expert judgment dari beberapa yang kita minta pandangan tentang kualifikasi sehingga 15 orang ini kita ketahui.
dari lima yang pertama mungkin kang gunggun ya dan juga mas ikram
Lima pertama, bukan lima pertama.
Apa namanya yang dari kepala daerah dulu ini ada siapa-siapa saja?
Ada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Jawa Tengah Mas Ganjar, dan tentu Gubernur DKI Jakarta ya Mas Anies Baswedan, dan Gubernur Jawa Timur ya Mbak Khofifah Indar Parawansa.
Oke, kita sambil mungkin bisa lihat grafis yang kemudian sudah kita siapkan untuk lima nama ini.
Nah, ini di belakang kita ya, silakan Mas Ikram, ini bisa dijelaskan nama-nama ini, Ridwan Kamil, Ganjar Pranowo,
Kofifa, Anies Baswedan.
Ini apa kemudian menjadi
Pertimbangan ataupun hasil ini.
Kemudian muncul lima nama ini. Ini semua.
Di Pulau Jawa semua ini.
Dari empat nama ini ya.
Mengetahui. Ya. Mungkin latar belakang.
Dari daerah yang.
Mereka pimpin saja adalah daerah-daerah.
Kantong suara terbesar ya.
Apa yang terjadi perhelatan.
Politik di tiga daerah ini juga.
Tidak hanya pada lokus.
Daerah mereka berkontestasi. Tapi secara nasional Tapi secara nasional.
Juga ikut menyorot.
Perhatian sehingga nama-nama.
Ini mungkin banyak nama yang juga.
Bapak Nurdin Abdullah di.
Sulawesi Selatan. Namun kita masukkan karena.
Yang memenuhi kriteria.
Dari empat nama yang kepala daerah dulu ini.
Menurut Anda bagaimana? Tadi kan ada apa?
Kualifikasinya menurut Anda?
Sebetulnya atau gimana?
Ya tadi kalau merujuk ke salah satu.
Indikator ya soal popularitas.
Nama nama itu kemudian muncul.
Yang hampir setiap saat itu dapat.
Yang disebut dan coverage media.
Dan mereka berada di
Yang gampang juga diliput media.
Selain jumlah warganya.
Di provinsi provinsi mereka.
Adalah provinsi provinsi besar.
Seperti Ridwan Kamil di Jawa Barat.
Itu kan jumlah pemilihnya.
Paling besar. Kemudian Bu Hopipa di Jawa Timur.
Pak Ganjar di Jawa Tengah.
Dan itu menurut saya.
Itu modal dasar dulu kan paling tidak popularitas.
Ini saya sedang.
Yang dibikin oleh teman-teman LSI.
Tidak bicara matrik utuh kan.
Kemudian komunikasi politik.
Itu biasanya kalau metode.
Pakai lebih subjektif ya.
Kualitatif itu sebenarnya kan.
Expert panel yang kemudian dibikin.
Seperti misalnya teman-teman.
Psikologi politik ya.
Itu membuat matrik kompetensi.
Tetapi saya juga memahami bahwa.
Ini kan semacam uji reaksi publik ya.
Termasuk juga ini semacam membangun.
Diskursus publik terkait dengan.
Sehingga tadi disebut indikator pertama.
Mereka harus punya modal dasar elektoral.
Dan kalau kemudian popularity sudah didapat.
Nanti bisa diuji itu di persepsi publik.
Ganjar, Bu Hovifah, kemudian Ridwan Kamil itu menurut saya semakin meneguhkan bahwa politik di satu sisi itu memang soal kerja, tetapi.
Di sisi lain itu juga soal membangun komunikasi politik ke halayak.
Luas. Dan tidak ada keterpilihan tanpa modal.
Juga untuk teman-teman, ya ini publik juga supaya tahu secara metodologis ilmiah ini sebenarnya tadi ya belum komprehensif.
Ini harus jadi catatan.
Tetapi sebagai sebuah dimensi awal ya untuk kemudian semacam memberi tawaran kepada halayak, membangun diskursus, oke oke aja.
Untuk riset yang jauh lebih komprehensif, nah kita bisa pakai misalnya Leon Ostergaard ya.
Ini kan belum pada tahap legitimasi.
Ini kita tidak bisa menjadikan ini sebagai alat legitimasi pada potensi keterpilihan atau kemenangan mereka.
Ini baru semacam membangun resonansi, resonansi isu.
Lempar dulu ke publik begitu.
Lempar atau uji publik gitu ya.
Supaya kemudian masyarakat juga memahami ini.
Oke, gimana Mas Ikram? Ini memang lempar dulu ke publik ya.
Atau memang ini berangkat dari apa sebetulnya?
Ya, sebenarnya kita juga mantap dengan mengeluarkan 15 ini.
Memang ada celah untuk kita membuka riset riset lebih mendalam.
Rujukan untuk kita menduga bahwa 15 ini punya potensi untuk maju di 2024.
Masuk dalam radarnya.
Karena indikator yang kecil itu, di mana popularitas.
Kita bisa mengembangkan karena saya pikir ini masih panjang ya.
Masih panjang, masih ada 5 tahun lagi karena pilpres juga baru usai.
Namun biasanya ya.
Kalau kita menatap bangunan presiden 2024, batu batanya
Bahkan kalau kita lihat batu batanya sudah dimulai semenjak pengusung calon presiden.
Karena mereka juga membaca bagaimana reposisi kepemimpinan ke depan.
Bahkan mungkin saja penyusunan kabinet juga akan memikirkan.
Kemungkinan kemungkinan proyeksi ya.
Saya pikir itu mungkin menjadi pertimbangan.
Dan sebagai uji publik kita juga menuliskan di sini bahwa tidak aja.
Di posisi ke-15 ada Mr. X.
Nah, sebelum kita ke Mr. X, kita jeda dulu nih, Mas.
Nanti kita akan tanyakan Mr. X ini siapa?
Dan juga dari kemungkinan kemungkinan dari tokoh tokoh partai politik.
Apakah orangnya masih itu-itu lagi atau ada nama-nama baru?
Nanti kita akan bahas usai jeda.
tapi kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
jangan lupa like share dan subscribe ya

apakah orangnya masih sama sama saja
Dan adakah yang baru atau sebetulnya masih orang orang yang sama saja?
Sebetulnya yang masih keluar? Ya, sebenarnya kalau kita lihat dari selain yang dari ceruk kepala daerah.
Ada juga dari parpol.
Karena kita tidak bisa menafikan ada calon presiden yang terpilih.
Lewat perwakilan parpol atau latar belakangnya partai politik.
Di sini ada kemungkinan Mas Agus Harimurti Yudhoyono ya sebagai the next.
Kita putarkan grafisnya lagi untuk nama-nama yang.
Berasal dari partai politik mungkin ya.
Nah, ini dia nih. Silakan Kang Gun, Mas Ikram.
Ini di belakang kita. Masih ada nama Pak Prabowo masih.
Puan Maharani, Muhaymin Iskandar.
Ya, kita membaca bahwa.
Dari enam orang ini.
Sekali lagi bahwa sandaran pertama.
Dan keenam ketua umum ini.
Memenuhi kriteria itu ya.
Penilaian performance ya, kita lihat.
Sandiaga Uno dan Prabowo ini kan punya.
Golden ticket lah ya, karena.
Sempat bertarung, punya.
Tentunya ini akan dijadikan.
bekal untuk menatap dua ribu dua puluh empat
Di sini ada ketua umum PKB.
Mas Muhaymin Iskandar.
Udah sangat greget dari sebelumnya.
Visi politiknya akan.

Golkar juga sebagai partai.
Bahkan dari semenjak.
Reformasi tidak pernah turun dari dua besar.
Saya pikir ini pertaruhan.
Golkar ya untuk bagaimana.
Mereka memang selalu ada.
Di ceruk kekuasaan.
Agus Harimurti Yudhoyono itu bagaimana coba? Gimana Mas Ikram?
Kalau Agus Harimurti Yudhoyono.
Kan proyeksinya udah terbaca dari lama ya.
Kita melihat gejala itu.
Semenjak di Pilkada DKI Jakarta ya.
Menjadi juru bicara di Pilpres 2019.
Sudah sangat gamblang ya.
Mengisyaratkan ke publik.
Bahwa dia akan siap bertarung.
Di 2004. Apalagi dia punya.
Bekal, yaitu kendaraan bernama.
Puan Maharani tentu dari PDI Perjuangan ini.
Apa tokoh yang memang paling mencuatkah?
Memang yang ditangkap oleh LSI.
Dari partai itu atau gimana?
Kalau Mbak Puan Maharani.
Pertama kan dia mewakili beberapa.
Kutub ya. Pertama.
Kutub Trah Soekarno ya.
Yang kita tahu adalah yang melanggengkan.
Pesona Trah Soekarno begitu kuat.
Kompetensi ya, kita tidak bisa menafikan.
Bahwa beliau pernah.
Menduduki jabatan strategis di.
Parlemen DPR, kemudian bahkan.
Menteri koordinator ini mungkin.
Sebuah profil yang komplit.
Untuk modal dia bertarung.
Apalagi mungkin nanti jadi ketua DPR juga.
Mungkin kan kita belum tahu ya.
Roman-romannya begitu ya.
Tapi mungkin Mbak Gugun yang bisa.
Ini sebetulnya masih yang memang beredar hari-hari ini ya.
Belum ada nama baru karena juga datang dari partai politik.
Tapi kalau dilihat dari keenam orang ini.
sebetulnya bagaimana kang gugun
kalau memang kita bicara mengenai proyeksi dua ribu dua puluh empat
Saya tidak heran ya.
Ini kan semacam common sense.
Jadi nama-nama ini sudah menjadi public knowledge.
Orang sudah tahu bahwa ketua umum parpol itu.
Pilpres 2024, terlebih tidak ada.
Berpotensi tidak ada incumbent.
Jangan dinafikan juga Kiai Ma'ruf.
Tapi potensi besarnya tidak ada incumbent gitu.
Dan melihat posisi sumber daya politik.
Ya jelas partai adalah tiket ya.
Ketika misalnya partai-partai besar tadi disebut.
PD Perjuangan, kemudian PKB misalnya.
Itu memang sedang positioning.
Tetapi itu akan ditentukan oleh menurut saya tiga hal.
Jadi bagaimana mereka membangun komunikasi politik lintas partai nanti.
Apakah misalnya Mbak Puan mampu meyakinkan mitra koalisi?
Meskipun sebenarnya hanya tinggal sedikit.
Kalau merunut ke aturan main.
Yang disebut dengan presidensial threshold.
Communication networknya jalan. Kenapa?
Karena rasa rasanya di situasi seperti sekarang.
Sulit memenangi kontestasi tanpa kerjasama politik.
Kemudian yang kedua.
Itu yang disebut dengan cost of entry.
Ini kan pendekatan yang sangat biasa dalam opportunity structure.
Misalnya di literatur Gary W. Cook ya.
Itu soal opportunity structure itu salah satunya.
Salah satunya cost of entry, biaya pertarungan nih.
Biaya masuk gelanggang.
Dan itu jangan dikira tidak mahal.
Mahal sekali kan untuk kemudian masuk gelanggang pilpres itu.
Meskipun tiketnya sudah dipegang, tapi kemudian.
Sudah dipegang itu tiket kelembagaan.
Tetapi untuk membiayai sebuah pertarungan pilpres yang mahal itu.
Tentu butuh yang disebut dengan kekuatan lain.
Nah, kemudian yang ketiga ini yang disebut dan probabilitas.
Perolehan suara yang sumbernya adalah modal dasar mereka.
Contoh misalnya, dia mungkin punya partai.
Tetapi dia tidak punya modal elektabilitas.
Sehingga kemudian biasanya harus realistis.
Itu kan yang menjadi problem dari nama-nama ini, Kang.
Ya seperti misalnya Pak Erlangga ya, dia punya partai.
Tetapi apakah kemudian mampu memompa elektabilitasnya?
Hingga menjelang fase kandidasi selesai nanti.
Apakah kemudian cukup meyakinkan mitra?
Koalisinya untuk main mengusung.
Bukan hanya mendukung tapi juga mengusung.
Itu yang kemudian biasanya akan jadi bacaan penting.
Menjelang nanti siapa yang akhirnya menjadi kandidat.
Kalau kemudian tadi kepala daerah.
Mungkin bisa ditolak ukurnya adalah kinerja ketika ia menjadi kepala daerah begitu ya.
Kalau kemudian kalau tokoh tokoh partai politik ini.
Selain punya modal atau kekuatan bahwa ia punya kelembagaannya.
Apa dari tokoh-tokoh yang paling tidak muncul ini dulu deh.
Kekuatannya ada di mana sebetulnya, Kang Gun?
Kalau memang akan diproyeksikan di 2024.
Itu untuk poin waktu itu sebenarnya tidak terlalu panjang ya.
Butuh yang disebut dengan kemampuan dia untuk mengelola isu dan kerja.
Jadi isu strategisnya apa?
Sehingga kemudian dia bisa diposisikan dalam persepsi publik itu.
Sebagai potensial leader.
Misalnya mengadvokasi isu isu publik.
Kalau dia jadi anggota DPR atau menjadi ketua DPR.
Apakah dia mampu bekerja untuk itu gitu ya.
Kemudian kalau dia menjadi menteri.
Apakah dia performa komunikatifnya bagus?
Manajerialnya bagus, integritasnya bagus.
Itu yang kemudian akan dipersepsikan oleh publik.
Banyak kok ketua umum yang kemudian persepsinya buruk.
Sehingga kemudian tidak beresonansi.
Apalagi mendapat legitimasi merangkul mitra koalisi.
Kan gitu. Nah, ini menjadi problem tuh.
Kalau kemudian ketidakmampuan mengelola isu.
Ketidakmampuan mengelola kerja.
Sehingga menjelang kandidasi.
Dia tidak akan diperhitungkan sebagai prospektif atau potensial leader.
Itukah juga yang kemudian menjadi dasar?
Mungkin ada beberapa faktor hari ini ya, politik hari ini.
Parpol parpol ini mungkin berusaha untuk mencari posisi tertentu.
Agar kemudian berbicara mengenai 5 tahun ke depan.
Dia memang akan didorong di internal partai.
Mungkin menjadi ikon.
Tetapi apakah kemudian isu dan kerja politiknya nanti bisa dirasakan oleh publik?
Maka dalam konteks itulah.
Demokrat sejak awal udah mulai ke tengah.
Dari kutub berada di kongsi berbeda.
Untuk ke tengah karena misalnya melihat prospek kepemimpinan Pak Jokowi. Gitu.
Berkomunikasi, apakah kemudian nanti misalnya dapat power sharing di situ.
Menjadi menteri sehingga dia bisa mengelola isu dan kerja politik Pak AHY.
Dan itu terdisplay nanti selama 5 tahun.
Itu kemudian bisa menjadi namanya publicity.
Nah, orang kemudian melihat ini gimana kinerjanya.
Dan bagaimana mengelola isunya kan.
Memang nama-namanya masih yang hari ini kita sering dengar ya.
Bahkan masih ada nama Pak Prabowo karena berdasarkan popularitas tadi atau
atau ada faktor yang lain nggak
Memang tidak ada yang kemudian lebih populer dibanding enam yang ini?
Ya, memang kalau per hari ini ya.
Memang nama ke-14 nama ini masih menduduki radar.
Yang kemudian kita tangkap dalam riset kami gitu ya.
Namun kita menggarisbawahi.
Bahwa ada Mr. X yang kemudian bisa juga mengisi ceruk ini.
Bahkan bisa mengungguli ataupun ya tergantung kapitalisasi yang disampaikan Mas Gun Gun tadi ya.
Mr. X ini kan sama juga seperti Pak Jokowi ya.
Pak Jokowi juga dulu kan hadir sebagai orang yang tidak diperhitungkan secara politik.
Namun berkat profiling yang baik.
Kemudian dengan kapitalisasi yang baik.
Dengan strategi publicity yang disampaikan tadi yang baik.
Ini ikut mendongkrak ya.
Apalagi calonnya punya nilai jual ya secara politik.
Sehingga bisa mendongkrak elektoral.
Saya pikir selain 14 nama ini.
Ada disclaimer di ke-15.
Bahwa ada Mr. X yang bisa mewarnai.
Ini namanya sabuk pengaman.
Saya bisa memahami.
Situasi politik kita sangat dinamis.
Dan bisa saja ada milestone bagi seseorang.
Untuk kemudian akhirnya dipertimbangkan oleh publik.
Kemunculan Pak Jokowi memang benar menjadi contoh.
Yang kemudian dari kepala daerah tiba-tiba dapat semacam elektabilitas sangat tinggi.
Nama-nama lain yang kemudian muncul selain ini.
Ada dari profesional ya atau dari mana ya?
Dari pemerintahan pusat.
Pemerintahan pusat, oke.
Artinya mereka yang menduduki jabat-jabat strategis di pusat ya.
Misalnya seperti Kapolri ya.
Pak Tito Karnavian.
Kemudian ada Pak Gatot ya.
Kemudian ada nama seperti Budi Gunawan.
Dan tentunya Sri Mulyani.
Nah, itu nanti kita bahas.
tapi kita harus break lagi
Kita coba akan bahas dari yang nama-nama dari pemerintahan pusat itu seperti apa.
Dan bagaimana Kang Gunggun membaca nama-nama yang di luar partai politik ini?
Apakah memang potensinya cukup besar atau bagaimana?
Kita harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di layar demokrasi.
Kita kembali lanjutkan diskusi soal proyeksi atau menakar bagaimana kemudian peta politik.
Dari hari ini yang dibuat oleh teman-teman dari LSI dan IJA.
Ada dari pemerintahan tadi ya sudah disebut.
Ada Sri Mulyani.
Tito Karnavian, ini bagaimana empat nama ini yang kemudian masuk radar dari yang Anda buat, Mas Ikram?
Ya, kembali lagi, pertama faktor popularitas.
Kedua, memang kita lihat tokoh tokoh ini menyerap perhatian publik ya.
Gimana Pak? Kemarin kan isu tentang keamanan menjadi penting.
Dan orang-orang ini tampil sebagai mengisi pemberitaan dan diskurs publik ya.
Jadi di luar popularitas itu, tapi ada juga hal-hal kemudian yang.
Apa yang menyoroti empat tokoh ini ya, kemudian muncul, sering muncul di diskurs publik itu.
Dari empat nama ini kemudian kita melihat yang punya kans besar ya.
Dengan tiga kategori tadi yang kita bangun.
Nah, memang kita lihat gini, Mas.
Pilpres 2019 memang telah usai ya, namun banyak menghadirkan catatan ya.
Catatan lain misalnya aja bagaimana polarisasi yang kuat, kohesi sosial yang terkoyak gitu ya.
Dan kemudian pertarungan kita tidak hanya menyeret.
Kalau di demokrasi yang maju kan biasanya menyeret soal figur, kemudian programatik ya.
Kalau kita kan yang begitu kuat malah sentimen ya.
Sentimen identitas, sentimen kelompok, sehingga melahirkan pembelahan.
Jadi tidak hanya soal pertarungan figur dan programatik, tapi juga menyeret ideologi ya.
Nah, karena ini sudah menyangkut ideologi, saya pikir pembelahan di Pilpres 2019.

Ini kan tidak hanya bertumpu pada personal appeal.
Jadi bukan hanya karena menariknya figur personal, tapi kan ini soal institusionalisasi.
jadi bukan hanya karena menariknya figur personal tapi kan ini soal institusionalisme
jadi bukan hanya karena menariknya figur personal tapi kan ini soal institusionalisme
Jadi presiden kemudian dengan partai utama ya, itu.
Cenderung mendapatkan berkah. Kalau kita lihat.

Karena base isu yang lebih kuat ketimbang figur kemarin yang coba dikapitalisasi.
Isunya adalah apa?
Isu tentang tentu selain delegitimasi pemerintahan.
Juga ada isu tentang identitas.
Identitas yang di sini adalah identitas agama.
Mereka melihat mungkin calon presiden asosiatif terhadap Prabowo Sandi.
Tetapi partai lebih cenderung ke PKS.
Kenapa kita lihat tidak proporsional pembagiannya.
Sehingga PKS juga mendapatkan berkah.
Kalau dari empat nama ini, diskurs apa memang yang kemudian sering muncul di publik?
Sampai empat ini justru yang paling menonjol di antara mungkin nama-nama lain yang di pemerintahan kemarin.
Begitu atau hari ini.
Apa yang paling diingat oleh publik atau paling sering muncul?
Tentu rentetan dari Pilpres 2009.
Kita kan punya sebuah momentum besar ya memasuki itu.
Yaitu Pilkada DKI Jakarta.
Dan kita tahu bersama Pak Gatot menunggangi.
Apa namanya, sentimen isu di situ.
Pak Gatot dipersepsi asosiatif terhadap kelompok 212 misalnya.
Yang kemudian ikut menguatkan posisi Pak Gatot.
Dan kemudian misalnya.
Bu Sri Mulyani kita tahu sebagai seorang ekonom kawakan.
Bahkan menjabat di dua masa presiden yang berbeda.
Di SBY kemudian berhasil.
Kemudian ikut membantu di pemerintahan Jokowi.
Saya pikir investasi.
Pemerintahan juga ada tendensi politik yang dibaca oleh publik.
Sehingga nama dia juga ikut kuat.
Begitu juga Pak Budi Gunawan ya.
Nah, kalau Budi Gunawan ini bagaimana nih, Mas Ikram?
Apa yang kemudian membuat sampai muncul selain popularitas itu apa?
Mas Budi Gunawan kan memang menjadi diskurs publik itu sudah lama.
Bahkan sebelum rentetan pemilihan presiden ya.
Bagaimana posisi dia semenjak di Polri.
Kemudian kedekatan dengan salah satu partai politik.
Yang kemudian disebut juga powerful misalnya.
Kemudian tentu isu-isu keamanan yang juga Indonesia rentan dengan itu.
Sehingga saya pikir keberhasilan menjaga stabilitas ya.
Kita faktanya pasca pemilihan presiden masih integrasi bangsa juga masih terjadi.
Ini juga sokongan dari kelompok-kelompok keamanan.
Dan di sini mungkin ada figur Pak Budi Gunawan yang menjadi menonjol di sini.
Oke, baik. Kang Gunggun, bagaimana empat nama yang ini? Kalau kita
Kita kembali coba telaah lagi mungkin.
Dari karakter atau.
Diskurs ke publik yang muncul itu bagaimana?
Kalau kita melihat pola, karena
Tadi bicara soal pola ya, memang.
Kelompok atau klaster ini.
Jauh lebih berat.
Kenapa jauh lebih berat?
Elektoral di kita itu biasanya.
Ada penyokong kan. Dan.
Sokongan itu biasanya partai politik.
Kemudian sokongan itu adalah.
Juga akseptabilitasnya di publik.
Misalnya profesional yang bertransformasi.
Kemudian menjadi pejabat pemerintah. Itu gimana?
Militer. Agak sulit atau? Ya, lebih sulit.
Lebih sulit.
Dia mengalami transisi yang cukup.
Memadai. Transisi yang seperti apa?
Seperti Pak SBY dulu.
Transisi menjadi ketum.
Partai. Ingat kan?
Bertransformasi menjadi politisi.
Pak Budi Gunawan sekarang.
Misalnya kepala BIN ya.
Ya, biasanya kemudian.
Persepsi publik itu akan melihat.
Kerja profesionalnya di bidangnya.
Tetapi belum tentu bisa meyakinkan.
Menjadi modal sosial yang tinggi.
Atau yang disebut dan public.
Trust yang tinggi untuk kemudian menjadi.
Baik itu dari.
Akademisi maupun dari misalnya.
Taruhlah dia bekerja karir.
Di militer atau bekerja karir.
Di polisi gitu ya.
Ekonom gitu ya.
Seperti Bu Sri Mulyani itu ketika.
Diuji elektabilitas kan tidak terlalu tinggi. Oh, oke.
Waktu kemarin uji elektabilitas 2019.
Padahal namanya sudah sering muncul.
Sebetulnya ya. Tetapi.
Tentu punya potensi juga untuk.
Mengisi slot ketika misalnya ingat.
Pak Budiono dulu.
Itu dirangkul oleh Pak SBY untuk menjadi.
Itu juga bisa menjadi semacam kombinasi kombinasi.
Yang mungkin dipertimbangkan oleh.
Para kandidat yang akan.
Karena biasanya ada kombinasi kombinasi.
Kemudian punya basis massa.
Kemudian juga punya.
Kemampuan misalnya cost of entry gitu ya.
Hal itu seperti itu akan dipertimbangkan.
Ada Mr. atau Mrs. X.
Nah, ini yang mungkin juga publik banyak bertanya-tanya.
Siapa sebetulnya yang kemudian
Paling berpeluang tapi tidak masuk ke
Belum atau ya belum ya, belum masuk ke.
Ini siapa sebetulnya?
Sebenarnya kalau mau di list ini.
Bahkan ini mungkin menjadi.
Disclaimer bahwa selain 14 ini Bisa.
Bisa saja tokoh-tokoh yang lain.
Dan ini kan pilpres masih.
Masih lama ya, karena kita baru usai.
Juga ya. Sehingga misalnya.
Identitas yang begitu menguat, siapa yang akan
Melanjutkan menunggangi ini misalnya. Oke.
Untuk mengantarkan politik. Misalnya juga.
Ada pertarungan ideologi yang saya bilang.
Karena pertarungan pilpres kemarin kan pertarungan ideologi.
Ideologi mana yang nanti akan lebih menguat?
Apakah yang konservatif atau yang progresif ini.
Apakah yang pro kebinekaan atau yang.
Nah, ini tinggal dipertaruhkan dalam masa.
Kepemimpinan Pak Jokowi ataupun masa.
Oposisi ya dalam membangun identitas itu.
Apakah akan memperkuat dan apakah akan
Langgeng diterima, tentunya dinamika.
Fluktuatif antara isu yang dimainkan dalam.
5 tahun ke depan akan mempengaruhi.
Betul begitu ya Kang Gun? Kalaupun ada nama
Di luar tadi itu adalah.
Tergantung dinamika isunya apa seperti.
Berangkat dari kasusnya Pak Jokowi misalnya.
Begitu ya Kang Gun untuk nama Mister atau.
Ya memang gini, itu kan banyak sekali.
Yang variabel yang harus dibaca. Contoh.
Misalnya secara psikologis, apa informasi
Yang menerpa khalayak. Bagaimana
Yang dibangun. Jadi kalau merasa misalnya.
Oke, saya merasa terwakili suara saya oleh.
Si A gitu ya. Kemudian ada isu yang bisa.
Situ merasa ada kesadaran kelompok.
Bersama itu bisa saja kemudian mencuatkan.
Salah satu dari nama-nama yang kemudian.
Dimunculkan hari ini atau mungkin bisa.
Mr. X tadi yang mungkin hari ini belum.
Masuk radar, tetapi bisa aja dua atau.
3 tahun ke depan itu bisa kemudian.
Menjadi rising star baru. Nama yang mungkin.
Tidak diprediksi. Tetapi saya melihat.
Saja itu nama-nama ini sebenarnya.
Kan nama-nama yang sudah beredar di.
Khalayak. Tidak perlu misalnya uji.
Statistik. Tetapi untuk kesahihan tingkat.
Persepsi publik seperti apa memang wajib.
Diuji lagi secara statistik misalnya.
Melalui pendekatan kuantitatif. Dan.
Kritik saya terhadap riset ini adalah.
Memang belum memadai untuk menjadi.
Sebuah metode dalam konteks matrik.
Kompetensi. Itu aja. Bahwa ketika misalnya.
Mau menyebut nama-nama lain, siapa si A, si B.
Si C yang kemudian diwadahi sebagai Mr. X.
Itu kan harus ada yang disebut dengan.
Multidimensi expert panelnya gitu ya.
Jangan cuma misalnya teman-teman di.
Lembaganya Mas Ikram. Nanti bisa aja.
Diperluas misalnya 60 ahli ragam bidang.
Kemudian melihat kompetensinya masing-masing.
Sehingga muncul si Mr. X itu bisa ke-detect.
Bisa ke detect siapa begitu ya. Gimana Mas Ikram?
Ya, ini sebagai sebuah awalan, saya pikir.
Tentu kita tidak ingin meneropong.
Sedetail 2024 seperti apa ya. Namun.
Sebagai bacaan awal saya pikir ini perlu.
Untuk jadi diskurs karena sebenarnya.
Kita juga pada masa masih rekonsiliasi.
Pasca pilpres. Namun sebagai tadi disebut.
Sebagai uji publik misalnya, kita juga ingin menggambarkan.
Bahwa dinamikanya seperti ini dan tentunya.
Kenapa kita tidak mendalami secara jauh?
Karena public interestnya belum terbangun ya.
Mungkin public interestnya akan terbangun.
Ketika masa pemerintahan sudah.
Sudah berjalan ya? Sudah berjalan ataupun.
Sudah 3 tahun masa pemerintahan sehingga.
Nuansa nuansa politisnya sudah mulai.
Terasa. Saya pikir kalau sebagai survei.
Yang komprehensif, kita menyadari juga.
Bahwa ini akan kita lakukan mungkin pada.
Masa kampanye atau menjelang.
karena kita sudah satu tahun atau dua
Tahun menjelang pemilihan karena.
Misalnya ya, Jimmy Carter itu menang di
Amerika itu karena ada blunder.
Blundernya terjadi hanya 3 bulan.
Bulan sebelum pemilihan ya. Jadi saya pikir.
Akan lebih dinamis. Ini sebagai awalan.
Membuka diskurs publik, kita menguji.
Nama-nama ini dan kemudian.
Bisa direspon oleh parpol. Mungkin yang.
Belum masuk ke radar radar ini.
Yang juga punya berkepentingan ya. Langsung apa?
Syarat pertamanya karena kita.
Kalau mau masuk di LSI, tingkatkan.
Terakhir kalau untuk Mr. dan Miss X ini.
Kalau kita berangkat dari berkaca dari.
Kasusnya Pak Jokowi itu bagaimana? Apa
Yang kemudian membuat saat itu Pak Jokowi tiba-tiba
Muncul dan apakah itu juga mungkin saja.
Terulang lagi fenomena yang sama mungkin.
Di tahun 2020.
Ya bisa karena momentum.
Ini Pak Jokowi kan periode kedua.
Biasanya ada misalnya jebakan periode.
Kedua. Contohnya misalnya obesitas kekuasaan.
Nah, ada nggak misalnya orang-orang yang
Mampu memanfaatkan isu momentum itu. momentum itu nanti
Ketika misalnya ada kelompok.
Di luar kekuasaan atau orang sosok.
Figur yang menjadi antitesis dari.
Karena kemungkinan 2024 itu akan berubah dari.
Lagi. Jadi equalitarian style itu seperti Pak
Jokowi nih, dia lebih ke belusukan, ke bawah.
Model-model yang lebih cair. Tapi kalau
Yang model-model Pak SBY itu kan.
Organized, terorganisir dengan baik.
Rapi, kemudian semuanya tertata. Nah, saya.
Jokowi itu akan mengalami titik jenuh.
dua ribu dua puluh empat itu akan ada branding yang kemudian
Baru atau kembali ke yang lama?
Akan menjadi antitesis Jokowi.
Ini bacaan kebiasaan ya.
Seperti misalnya dulu Pak SBY dengan model.
Gitu orang jenuh, orang kemudian mencari.
Kecuali kalau era kepemimpinan Pak Jokowi.
Meninggalkan legacy yang sangat baik. Dan.
Itu kemudian menjadi semacam role model.
Dan diikuti. Dan proses itu bisa kemudian.
Oke, kita lempar dulu ke publik kalau gitu.
Lempar dulu.
Silakan kalau yang namanya belum ada.
Masuk radar berarti melakukan kerja-kerja.
Politik dari hari ini begitu ya.
Terima kasih banyak Mas Ikram.
Terima kasih banyak.
Kita lihat seperti apa perkembangan masih panjang.
Tapi menarik karena kita juga melihat dari.
Hari ini seperti apa kemudian proyeksi.
Ataupun menakar kontestasi pilpres.
Kami akan segera kembali dengan informasi.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.